Pembajakan kapal komersial yang belakangan terjadi di perairan Indonesia dan Filipina memang meresahkan industri perkapalan tanah air.
Ya, karena itu Menteri Koordinator Kemaritiman berharap pemerintah Indonesia dan Filipina melakukan patroli dan juga pengamanan yang lebih serius di kawasan ini.
Memang perlu ada kerjasama seperti kita dengan Malaysia dan Singapura untuk Selat Malaka.
Ya, patroli bersama untuk mengurangi risiko terhadap kegiatan perkapalan dan maritim yang komersial maupun penumpang.
Nah, di kawasan Filipina Selatan kerjasama ini belum ada.
Jadi kita harus mulai untuk bicara supaya antara Filipina, Malaysia, Indonesia.
Supaya ada kerjasama dalam patroli maritim ya untuk mengurangi resiko-resiko yang tidak diinginkan.